PT Kereta Cepat Indonesia China atau KCIC membuka pendaftaran uji coba tidak berbayar kereta cepat Whoosh tahap kedua untuk masyarakat.
Menurut General Manager Secretary PT KCIC, Eva Chairunisa, pendaftaran tahap kedua ini mulai dibuka pada 20 September lalu.
Pendaftaran tahap kedua ditujukan untuk keberangkatan kereta cepat Halim Tegalluar dan sebaliknya mulai tanggal 25 hingga 30 September.
Nah, memang banyak yang menginformasikan ke kami kenapa kuotanya ini udah nggak bisa lagi nih gitu ya kan.
Jadi memang animonya itu sangat tinggi, antusiasmenya sangat tinggi, dan itu sangat positif ya.
Meskipun memang kalau kita melihat dari jumlah tiket uji coba tidak berbayar ini yang kita keluarkan.
Juga tidak sedikit. Jadi perharinya itu ada dari setiap perjalanan bisa mengangkut sampai dengan 500.
Sementara di perharinya itu kita ada 8 perjalanan ya. 8 perjalanan itu dari 4 relasi PP.
Jadi Halim Tegalluar dan Tegalluar Halim. Jadi.
Menurut catatan KCIC, pada tahap pertama 15 hingga 24 September kemarin,
Tercatat ada sekitar 35 ribu masyarakat yang sudah ikut menjajal kereta cepat Jakarta-Bandung ini.
Pada masa uji coba, dalam sekali keberangkatan, rangkaian kereta dapat mengangkut 550 penumpang.
Pada uji coba Senin 25 September, masyarakat masih antusias menjajal transportasi baru ini.
Ya, seru sih ya, maksudnya cepet sekarang mau ke Bandung, jadi nggak terbebani pikiran bahwa wah kena macet segala macam.
Malah kalau dari rumahku dari Cibubur nyambung LRT, nyambung kereta api cepat.
Udah nggak ngelewatin macet sama sekali.
Jadi salah satu pilihan kalau mau ada kerjaan di Bandung, di Tasik, di Garut. Segala.
Macam, udah pasti gue ambil kereta api cepat.
Soalnya seneng banget kan ngelihat perkembangan infrastruktur di Indonesia gitu.
Yang berkembangnya itu benar-benar pesat banget gitu.
Ada kereta cepat.
Ada LRT, ada MRT kayak gitu.
Kalau kenyamanannya gimana?
Itu best banget sih.
Maksudnya benar-benar kayak kereta mahal banget ya.
Kebersihannya, terus dari karyawannya juga ramah-ramah juga.
Rencananya, masa uji coba tidak berbayar kereta cepat Jakarta-Bandung ini akan berakhir pada 30 September mendatang.
Namun, pihak KCIC masih menunggu konfirmasi dari pemerintah terkait tanggal resmi operasional untuk publik kereta cepat Jakarta-Bandung ini.
Suci Bancin, Fadli Julian, Jakarta.